Masa pandemi COVID-19 tak menyurutkan semangat Haryani Wisnu.
Seorang perancang busana asal Sidoarjo, Jawa Timur.
Untuk menciptakan busana baru.
Terinspirasi alat pelindung diri atau APD yang biasa digunakan tim medis.
Ia bersama lima pegawainya menciptakan busana batik.
Yang dinilai cocok dipakai di masa new normal.
Ia memadupadankan kain batik tulis kontemporer.
Dilengkapi dengan masker dan sarung tangan yang senada dengan warna busana yang dikenakan.
Gampang untuk memakainya, melepasnya. Pelanggan pun merasa puas dan nyaman dengan busana kenormalan baru buatan Haryani.
Bukan hanya memiliki corak batik yang berbeda.
Namun juga dinilai lebih aman dipakai saat masa new normal.
Untuk harga, satu set busana lengkap dengan sarung tangan dan masker dibanderol mulai Rp500.000 hingga Rp2,5 juta.